Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan maupun kondisi terkini
Kita akan membahasnya bersama Duta Besar Republik Indonesia untuk Kerajaan Yordania,
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Pak Ade. Apa kabar, Pak?
Selamat pagi, alhamdulillah sehat. Sehat.
Nah Pak, ini di bulan suci Ramadan tahun ini kembali terjadi bentrokan nih antara warga Palestina dan juga Israel di tanggal 15 kemarin ya Pak ya.
Seperti apa sebenarnya kronologi kejadiannya nih Pak?
Ya, seperti berita-berita yang disampaikan selama ini, bentrokan terjadi setelah sholat subuh di Masjid Al-Aqsa.
Ketika aparat keamanan Israel.
Secara tiba-tiba menyerang kompleks dan menangkapi para jemaah yang selesai melaksanakan ibadah sholat subuh.
Tindakan ini sepertinya tidak terprovokasi sama sekali dari pihak Palestina.
Walaupun seperti tadi juga diberitakan.
3 minggu terakhir ini memang situasinya sudah sangat tegang sekali di Palestina dan di Israel.
Berbagai tindak kekerasan dan memakan korban jiwa dan luka-luka sehingga emosi dari kedua belah pihak ini sangat tinggi.
Nah, kejadiannya memuncak kemarin ketika tanggal 15 secara tiba-tiba aparat keamanan dari Israel menyerbu kompleks Masjid Al-Aqsa.
Nah, memang ada beberapa versi yang dianggap bahwa.
Diprovokasi oleh warga Palestina.
Tapi ini belum terverifikasi secara benar.
Namun bisa saya katakan sendiri.
Ceritakan bahwa untuk masuk ke Masjid Al-Aqsa ini ada beberapa pintu.
Nah, salah satu pintu ini berdekatan dengan.
Di mana warga Yahudi itu melaksanakan ibadahnya juga yang saat ini.
Apa.
Memasuki Passover dari warga Yahudi.
Nah, ini nampaknya terjadi saling mengejek atau ini sehingga menimbulkan provokasi di antara kedua belah pihak.
Tapi secara tiba-tiba aparat keamanan Israel menyerbu Masjid Al-Aqsa.
Ade, bentrokan serupa.
Serupa ini juga kan terjadi ya di Ramadan tahun lalu.
Ini sebenarnya pemicunya ini apakah memang karena saat Ramadan banyak warga Palestina yang berkumpul di kawasan itu?
Dan juga dikhawatirkan akan menimbulkan masalah bagi warga Israel begitu, Pak.
Sebetulnya intinya tidak persis sama.
Tapi hanya tahun lalu dan tahun ini.
Itu bulan Ramadan ini bersamaan dengan.
Ibadah-ibadah juga baik.
Nasrani dan juga untuk warga Yahudi ini sama-sama lah.
Jatuh harinya ini berdekatan.
Dan kalau tahun lalu itu dipicunya salah satunya ketika ada penggusuran dari pemukiman warga Palestina di Sheikh Jarrah.
Yang menimbulkan korban jiwa sehingga memicu emosi warga Palestina waktu.
Sehingga ketika sholat di Al Aqsa terjadi pelemparan.
Nah, kalau sekarang ini.
Ya, tadi saya sampaikan situasinya sudah selama 3 minggu terakhir ini sangat tegang sekali ketika beberapa.
Aparat keamanan menyerbu kamp pengungsi Jenin yang menewaskan beberapa warga Palestina sehingga menyulut emosi.
Demikian juga Israel, beberapa warga Israel juga tewas dalam.
Banyak yang tewas juga dalam 3 minggu terakhir ini.
Jadi emosinya memang sudah tinggi sejak sebelum Ramadan.
Jadi bukan karena keramaian, tapi emosi menjelang Ramadan ini sudah sangat tinggi di antara kedua.
Kedua belah pihak.
Namun ingin saya garis bawahi bahwa aparat keamanan yang masuk Masjid Al-Aqsa ini tanpa ada.
Menurut pandangan saya.
Tanpa ada provokasi yang dari pihak warga Palestina, sehingga ini menimbulkan.
Kecaman dari masyarakat internasional.
Pemerintah Indonesia juga mengecam tindakan aksi yang brutal oleh aparat keamanan Israel sehingga.
Jatuh korban jiwa, luka-luka, dan juga ada ratusan warga Palestina yang ditangkap dan sampai sekarang.
Belum tahu kabarnya bagaimana.
Baik, Pak. Dalam kejadian tersebut, apakah ada warga negara Indonesia yang mungkin berada di sekitar situ, Pak?
Sejauh pengetahuan saya tidak ada warga negara Indonesia karena tahun lalu ketika pandemi.
Ada beberapa warga kita sudah dipulangkan, jadi tidak ada warga negara kita di Tepi Barat.
Oke, nah lalu bagaimana bentuk dukungan dari Kedubes Yordania untuk mencapai kedamaian?
pak mengingat kedua belah siordania itu sudah berubah
Dubes juga ini aktif ya Pak dalam memberikan bantuan untuk pengungsi Palestina yang juga merupakan
Bantuan dari masyarakat Indonesia?
Ya, kita pemerintah Indonesia secara konsisten kita memegang prinsip bahwa.
Penyelesaian, perlu ada penyelesaian konflik antara Palestina dan Israel melalui proses perdamaian.
Kita prinsip kita tetap berpegang pada solusi dua negara sebagai salah satu-satunya.
Langkah untuk penyelesaian konflik antara Palestina dan Israel.
Di sisi lain pemerintah Indonesia maupun masyarakat Indonesia memang benar tadi sampaikan banyak membantu.
Warga Palestina, terutama di pengungsian, kita baik pemerintah memberikan kapasitas pembangunan kapasitas untuk warga Palestina dalam berbagai kegiatan untuk perempuan.
Juga dalam kesehatan beberapa tahun yang lalu.
Cuman karena tahun lalu pandemi sedikit agak terhenti, tapi kita selalu committed untuk melanjutkan pembangunan kapasitas bagi warga Palestina.
Sementara untuk bantuan terus berlanjut warga dan untuk warga Palestina di pengungsian oleh masyarakat Indonesia melalui beberapa organisasi filantropis yang disalurkan baik itu langsung.
Badan PBB, UNRWA, maupun juga dari untuk pengungsi yang di Palestina di Jordania melalui Jordan Charity Organization yang dinaungi oleh kerajaan Jordania.
Jadi ini tetap kita terus membantu mereka baik secara politis maupun juga memberikan bantuan kemanusiaan bagi warga Palestina.
Nah, kalau saat ini Pak,
Sekarang ini seperti apa suasana di sana, terutama pada saat Ramadan dan juga pasca kejadian kemarin, Pak?
Situasinya relatif stabil ya.
Tenang walaupun tadi malam beberapa.
Dilakukan beberapa demonstrasi di Hebron, di Gaza, di Ramallah, itu ada demo-demo, tapi tidak ada yang secara bentrokan.
Fisikanya ada, sorry.
Ada bentrokan fisik lempar batu di daerah Hebron dan Nablus kalau tidak salah.
Tapi situasinya kondisinya relatif tenang walaupun ketegangan masih ada.
Sementara di Gaza juga relatif tenang kondisinya saat ini.
Namun ketegangan itu masih terus di antara warga Palestina.
Terutama karena emosional kompleks Masjid Al-Aqsa ini diserang.
Emosinya masih tinggi tapi relatif stabil, tenang lah.
Mudah-mudahan ini terus berlanjut sehingga Ramadan bagi warga Palestina dapat melaksanakan ibadah puasa dengan tenang.
Lalu terkait dengan kondisi pandemi di sana seperti apa, Pak?
Apakah sudah banyak pelonggaran yang dilakukan untuk kegiatan?
Untuk di ruang publik begitu.
Seperti apa di sana Pak kondisinya?
Seperti apa di sana, Pak, kondisinya? Maksudnya.
Di Yordania.
Di Jordania memang sudah ada relaksasi dari beberapa peraturan ya.
Yang semula tahun lalu belum bisa terawih.
Sekarang sudah bila terawih di masjid.
Dan tidak perlu jaga jarak walaupun tetap dihimbau secara opsional kalau mau pakai masker.
Tetap pakai masker.
Dan ke tempat tempat restoran atau mal sudah bisa lebih santai dan tidak ada lagi pembatasan jumlah pengunjungnya.
Bahkan kalau di Yordania, terutama habis terawih ini jam 10-an itu di jalan itu ramai sekali dengan muda-mudi.
Gitu, pada berkumpul, pada jalan-jalan muter-muter atau ke restoran-restoran gitu.
Jadi suasananya sudah lebih ramai lah.
Dan di beberapa rumah-rumah itu masang lampu-lampu, baik itu yang ada bulan sabit maupun lampu-lampu.
Jadi Ramadan bagi di sini satu perayaan, satu pesta gitu.
Jadi mereka.

Melaksanakannya dengan secara sukacita.
Terutama setelah 2 tahun ini agak sulit buat mereka untuk bisa melaksanakan keramaian.
Dan saya lihat juga ada di tetangga dekat wisma saya itu ada terawih bersama, buka puasa bersama, dan ada salah satu rumah.
Jadi sudah longgar lah gitu kehidupan di sini.
Oke, kita harapkan semoga kembali normal semuanya ya Pak ya.
Nah, ini mungkin yang terakhir nih Pak.
Kalau beberapa waktu yang lalu ini Raja Yordania ini bertemu Menhan Israel dan juga Presiden Palestina.
Ini bagaimana tanggapan KBRI maupun komunitas WNI di sana, Pak?
Apakah benar pertemuan ini adalah sebagai upaya untuk meredam ketegangan di Tepi Barat maupun menjaga keamanan kawasan selama Ramadan?
Iya benar, memang beberapa waktu yang lalu Menteri Pertahanan dan juga Menlu Israel berkunjung bertemu dengan Raja Jordania.
Bahkan satu hari sebelum Ramadan dimulai, Perdana Menteri Israel juga menelpon Raja mengharapkan adanya suatu suasana kondusif karena mengingat peristiwa tahun lalu.
Namun demikian juga pemerintah Jordania.
Raja Jordania menekankan bahwa di pihak lain Israel juga memberikan kebebasan bagi warga Palestina untuk dapat melaksanakan ibadah di Masjid Al-Aqsa.
Karena pemerintah Israel itu melakukan pembatasan-pembatasan untuk siapa yang bisa masuk ke Masjid Al-Aqsa.
Seperti salah satunya tidak boleh yang berumur di bawah 50 tahun.
Dan Raja Jordania sebagai.
Pemegang kunci dari Masjid Al-Aqsa dan gereja Makam Kudus ini menegaskan bahwa pemerintah Israel harus memberikan kebebasan bagi umat-umat beragama.
Khususnya warga Palestina untuk bisa melaksanakan ibadah dengan tenang.
Dan itu juga harapan dari kita semua, ketika itu Ramadan ini dapat berlangsung dengan.
Aman, tenang, dan menghindari kejadian seperti tahun lalu.
Namun nampaknya ini tidak terjadi.
Walaupun insya Allah tidak sampai terjadi seperti tahun lalu.
Namun ketegangan ketegangan itu masih terus terjadi.
Meskipun saat ini pasca ini masih.
Tapi yang perlu diperhatikan atau difasilitasi adalah 10 hari.
Ini yang sangat krusial karena baik 10 hari terakhir menjelang berakhirnya Ramadan.
Karena ini juga yang tadi saya sampaikan ada kegiatan-kegiatan dari warga Yahudi untuk melakukan ibadahnya.
Ini 10 hari terakhir ini yang perlu diwaspadai. Mudah-mudahan bisa kondusif.
Karena kalau tidak ini bisa memicu lebih.
Lebih parah lagi situasi di tepi barat, khususnya di daerah kompleks Masjid Al-Aqsa.
Baik, terima kasih Pak Ade Patmo Sarwono untuk waktunya.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Kerajaan Yordania Hashimiyah dan Negara Palestina.
Sehat-sehat selalu Pak dan lancar-lancar puasanya hingga Lebaran nanti. Amin.
Terima kasih Pak, selamat pagi. Salam sehat. Selamat pagi.